Perhelatan Akbar Hulu Migas keempat telah selesai digelar.
Bertempat di BNDCC Nusa Dua Bali.
Pertemuan seluruh pemangku kepentingan hulu migas Indonesia.
Mulai 20 hingga 22 September 2023 tersebut.
Resmi ditutup oleh Menteri ESDM Arifin Tasrif.
Dalam pertemuan selama 3 hari penyelenggaraan ICI UOG 20.
Terjadi 60 kesepakatan bisnis dengan nilai 7,1 miliar dolar Amerika.
Atau setara 108 triliun rupiah.
Di tengah isu transisi energi dan karbon netral 2060 Indonesia.
Notably, there are 60 business agreements signed which is valued over 7 billion US dollar. This is
Really showing the activity aggressiveness of our industry.
Tersebut, SKK Migas dan para pimpinan kontraktor kontrak kerjasama K3S.
Juga menandatangani Bali Komitmen pada hari terakhir pergelaran konvensi.
Komitmen tersebut berisi kesepakatan bersama antara SKK Migas dan K3S.
Untuk mencapai target produksi 1 juta barel minyak per hari.
Dan 12 miliar kaki kubik gas pada tahun 2030.
Bali Commitment yang ditandatangani manajemen SKK Migas dan para CEO K3S tersebut.
Bakal menjadi panduan kedua belah pihak.
Untuk mempertegas upaya upaya jangka pendek untuk mempersempit kesenjangan produksi.
Dengan melakukan kegiatan hulu migas secara masif, agresif, dan efisien.
The other is about is understand and take.
Advantage on challenging and dynamic.
Market, uncover vast opportunities.
Opportunities in Indonesia's oil.
And gas investment.
Landscape and to reach.
Dual target of increasing oil and gas.
Production while we are doing the carbon reduction.
Berdasarkan catatan penyelenggara,
Pertemuan selama 3 hari tersebut dihadiri 3.000 peserta dari 17 negara.
Adapun 108 pembicara hadir dalam 16 diskusi interaktif.
Dalam mencari solusi terbaik industri.
Dalam menghadapi tantangan hulu migas di masa transisi.
Dan era pengurangan emisi karbon.